Inilah tradisi klotekan di Desa Kemloko, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Dengan membawa sejumlah alat perkusi, mereka memainkannya di atas bak mobil terbuka untuk membangunkan warga sahur.
Tradisi turun-temurun ini biasanya dimainkan oleh 12 orang.
Terdiri dari 6 pemain kendang, satu orang kenong, satu orang gong, trompet, dan wiraswara.
Kesenian Reog Sawunggaling sebagai budaya untuk memajukan intinya kekompakan masyarakat, membangunkan warga untuk jam makan sahur.
Tradisi klotekan ini dilakukan oleh seniman reog yang biasanya tampil untuk kegiatan kesenian tradisional di wilayah Kabupaten Blitar.
Tak hanya di Blitar, cara unik.
Membangunkan warga sahur juga dilakukan oleh sejumlah anak dan remaja di Kampung Bulu, Desa Setia Mekar, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Setelah menjalankan salat tarawih dan bertadarus di Masjid Jami Al-Ijtihad, sekitar pukul 3 dini hari mereka membangunkan warga untuk sahur layaknya seperti siaran di radio.
Warga pun bisa ikut berdialog, meminta diputarkan lagu religi, bahkan menitip salam melalui telepon untuk kemudian disiarkan dengan pengeras.
Suara masjid.
Karena udah berbagai macam media sosial sudah banyak yang berita-berita tawuran, berantem ataupun gangster dan lain sebagainya.
Maka dari itu kita sebagai anak remaja masjid, maka dari itu kita menghindarkan hal-hal yang seperti itu dengan cara kita bertadarus di masjid.
Jangan sampai ada kegiatan yang tidak mengenakan atau hal-hal yang
Tak.
Hanya itu, para remaja ini juga tetap berkeliling kampung guna membangunkan warga untuk sahur dengan memukul drum bekas.
Tim Liputan CNN Indonesia.